Tapi kan kita ada proses desain, ada proses approval.

Bagi masyarakat yang ingin berkegiatan dari hulu ke hilir ataupun sebaliknya.
Walaupun mungkin untuk level Asia masih sedikit di bawah Korea, di bawah Jepang ya.
Lalu kita sejajar, kaki sejajar dengan si
Yang berbeda adalah implikasi politik elektoralnya.
Atau pokoknya selebritas lah ya.
Agar bisa memutus atau memotong waktu tunggu Anda ya.

Rod Stewart mesti diterima Amerika dulu.
Kan pertanyaannya begini, kok kenapa?
Seharusnya kemudian menjadi wake up call yang serius.
Mereka bisa 6 bulan, 7 bulan tidak ada barang.
Agar mungkin para pembuat ikan asin itu bisa gampang untuk membuat, untuk produksi ikan asinnya.
Di mana selisihnya itu sekitar 5 derajat lebih dari normalnya.
Mesti tetap olahraga ya, karena untuk memprotek dari udara yang lagi buruk akhir-akhir ini. Memilih olahraganya pagi, sore, malam, atau apa nih pertimbangannya kenapa milih?
Pada bulan Maret yang lalu, Partai Buruh berusaha untuk segera meloloskan undang-undang tersebut.
Mereka berasal dari berbagai tempat di Indonesia.
Strategi migrasi baru minggu lalu.
Pemerintah juga berencana membangun rumah anti gempa di Cianjur.
Tapi Bulog sekarang kan mempunyai stok yang jauh lebih cukup, Mas.
Di mana Prabowo berhadapan dengan Pak Jokowi.
Jangan lupa untuk membeli asuransi. Asuransi.
Badan Meteorologi, Klimatologi, dan Geofisika atau BMKG mengonfirmasi terjadi hujan dengan intensitas sedang hingga lebat.
Jangan lupa kerupuk itu rasanya asin, jadi dia banyak mengandung garam ya.
Tapi kayak Sinlui itu sekolahnya nggak ada beasiswa.
Di antaranya mengatur tentang pemberian konsesi dan penyediaan data.
Namun sebagian besar menyatakan bahwa sejauh ini hingga pagi hari ini belum ada kepadatan penumpang transit yang cukup berarti.
Besok bisa sleep in ya Bu, bisa tidur kan sampai agak siang gitu.
Polisi juga memblokir rekening bank ketiga tersangka.
Kalau kripto ini tidak mengenal ada inflasi.
Bahwa aksi yang dilakukan oleh
Kemudian tidak menetapkan ini semuanya dikontrol dari pusat, tapi.
Ya, makannya satu piring itu buah dan sayur separohnya.
Kedutan terjadi karena kontraksi otot secara terus-menerus, namun durasinya tak terlalu lama.
Masyarakat yang dari ini ya.
Pertama, Kepala Kebijakan Fiskal Kementerian Keuangan ada Febrio Kacaribu.
Saya lihat ibu tuh masaknya sendiri.
Tiap kali mereka nyanyi bareng tuh singelongnya kenceng banget. Iya. Merdu
Prestasi Agus dinilai terus menanjak setelah ia masuk TNI.
Dan memberdayakan seluruh aparatur.
Yang keluar itu UMKM terdekat dari lokasi kita.